Ya, seperti paket tadi ya, memang kesulitan mendapatkan bahan makanan ini memaksa peternak di Makassar untuk menjadikan tempat pembuangan akhir Antang.
Ini sebagai sumber utama pakan para ternaknya.
Nah, kita akan langsung bahas ya, kira-kira apa sih dampaknya, baik itu bagi ternaknya maupun bagi kesehatan manusia yang mengonsumsinya.
Kita sudah terhubung dengan Bapak Agung Wahyuda yang merupakan staf pengajar Prodi Kedokteran Hewan Fakultas Kedokteran Universitas Hasanuddin Makassar.
Selamat pagi, Pak Agung.
Selamat pagi menjelang siang.
Di sini sudah siang nampaknya.
Oh iya, sudah beda satu jam ya di sana, sudah menjelang siang. Oh, di Makassar sudah siang, sudah beda satu jam.
Pak Agung, pertanyaan utamanya nih Pak ya, kalau kita bicara ternak yang mengonsumsi sampah begitu ya, yang ada di TPA.
Seperti contohnya yang ada di TPA Antang begitu.
Pak, ini tuh dampaknya apa sih Pak, baik itu bagi ternak maupun bagi orang yang mengonsumsinya?
Ini kita lihat sebuah ekosistem ya, paling tidak kita memahami seperti itu bahwa di situ ada manusia juga yang melakukan aktivitas.
Kemudian ada juga hewan ternak, tidak hanya ternak, tapi juga ada hewan lain. Tapi kita tentu ingin fokus pada ternaknya.
Nah, ketika ternak atau hewan apa yang dipelihara di sana itu tentu secara konsumsi pakannya itu kan tidak memenuhi standar-standar kebutuhan.
Nutrisinya. Tentu di sana ada berbagai kondisi yang dengan cemaran yang bermacam-macam.
Kepada si hewannya sendiri, si hewan ternaknya, itu adalah bagaimana kondisi tubuhnya, atau paling tidak kalau kita bicara organ.
Saluran cernanya itu akan sangat berpengaruh. Di samping ketika kita bicara
Organ dalam terjadi penyerapan metabolismenya, maka juga akan memiliki pengaruh. Paling
Tidak itu diare pada ternaknya.
Itu daya tahannya juga akan berpengaruh ketika dia diare.
Kemudian hal-hal yang berkaitan dengan kemudahan penularan parasit misalkan, itu juga bisa sangat mungkin terjadi.
Berikutnya adalah cemaran bakteri.
Nah, cemaran bakteri.
Nah, kalau kami mengacu pada hasil penelitian rekan-rekan, bahwa bakteri yang cukup tinggi yang bisa menular itu adalah salah satunya Salmonella.
Yang menarik adalah leptospirosis.
Itu adalah bakteri yang sebenarnya berasal dari tikus ya.
Di sana tentu banyak tikus.
Jadi kencing tikus itu akan mempengaruhi memiliki bakteri leptospirosis.
Dan memberikan pengaruh kesehatan pada ternaknya.
Itu kita bicara pada kesehatan ternaknya.
Nah, berikutnya, bagaimana kalau hewan ini disembelih atau ternak ini, sapi ini disembelih, kemudian dikonsumsi?
Nah, dari hasil penelitian rekan-rekan bersama kami di kampus, itu paling tidak ada tiga jenis logam berat yang ada terkandung ya.
Salah satunya adalah timbal.
Nah, ini tiga logam berat ini bila mana ada
Sangat mempengaruhi kesehatan manusianya.
Kami ambil contoh misalkan ketika kami melakukan penelitian.
Kita lihat di daging paha ini yang paling disuka oleh masyarakat ya.
Itu terserap di situ.
Dia tinggal di situ.
Di hatinya.
Itu akan terserap di situ.
Bayangkan kalau kita mengkonsumsi logam berat yang melebihi ambang.
Malah ada kami satu temukan, satu sampel itu malah hampir sekitar 100 ppm, yaitu melebihi yang sangat luar biasa.
Nah, ini kan berisiko.
Nah, kalau itu kita konsumsi secara terus-menerus.
Secara tidak langsung kita menumpuk logam.
Pensupport peluang terjadinya cancer.
Ini tentu sangat-sangat berbahaya saya kira.
Nah, untuk bakteri kemudian parasit lainnya itu tergantung jenis bakterinya.
Ada yang bakteri.
Apa setelah dimasak dalam batasan panas tertentu dia bisa.
Mati gitu. Jadi itu relatif aman.
Tapi yang paling berisiko menurut pandangan kami itu adalah.
kandungan logam berat ini.
Begitu mungkin, Mbak.
Kalau kita bicara sebagai konsumen begitu ya.
Bahkan kadang-kadang kita beli daging ke pasar itu kan kita tidak tahu.
Ini sapi sebenarnya makan sampah atau makan rumput.
Nah, sebenarnya bagaimana sih cara orang awam ini seperti saya dan mungkin beberapa penonton lain gitu.
Bisa membedakan bahwa sapi ini nih berasal dari sapi yang makan sampah atau bukan sapi yang memang makannya rumput dan makan yang sehat lainnya gitu?
Secara spesifik sapi yang makan sampah.
Dengan sapi kebanyakan akan sulit.
Ya, karena bisa dibedakan gitu.
Karena sebenarnya kalau si sapi itu apa ada kandungan logam berat.
Itu kalau dia bisa minum, kencing gitu.
Si sapi ada di apa dikembali lagi ke kandangnya.
Kemudian dia kembali ke TPA dalam beberapa 90 hari.
Itu biasanya dia bisa keluar.
Residu logam beratnya.
Itu paling-paling bisa di bawah satu masih.
Nah, dalam kondisi itu.
Misalkan baik yang jumlahnya ppm.
Residunya tinggi maupun yang rendah seperti tadi.
Itu tidak sama sekali sulit dibedakan.
Di mana kita harus menjaga pintu ini?
Itu tempat lokasinya adalah di TPA, di RPH.
Rumah potong hewan.
Nah, rumah potong hewan untuk memastikan dalam pemeriksaan.
Sebelum dilakukan penyembelihan.
Ini yang kita sebut dengan pemeriksaan antemortem.
Nah, pemeriksaan teman-teman di sana.
Itu harus memastikan.
Apakah ternak ini memang bersumber dari TPA.
Atau dari mana?
Nah, ini yang kecuali.
daging-daging yang memang terkontaminasi oleh bakteri.
Itu masih bisa dibedakan.
Itu pun bakteri tertentu.
Agak sulit dibedakan.
Mana yang memiliki kandungan daging yang memiliki kandungan.
Yang logam berat.
dan mana yang sehat.
Itu benar-benar sulit.
Inilah tantangan dan masalah kita.
Kita harus mengawalinya dengan mengurai kebijakannya.
Kalau pandangan saya adalah bagaimana harus dipastikan pemerintah Kota Makassar.
Untuk menerapkan aturan yang menurut pemahaman saya.
Perwali itu sudah ada.
Pelarangan melakukan pemeliharaan ternak di wilayah perkotaan.
Itu sudah ada.
Kemudian dipastikan ternak-ternak itu tidak masuk.
Gembalaan atau mengambil pakan di TPA.
Kemudian pastikan juga nanti di RPH.
Jadi ada dua cara saya kira yang bisa kita memastikan.
Karena sekali lagi ketika kita sudah masuk di pasar.
Daging itu masuk di pasar.
Kecuali kita melakukan pengambilan sampel secara rutin.
Kita periksa kembali residunya.
Nah, ini baru bisa kita temukan.
Saya kira itu tidak mudah kita lakukan.
Yang harus dilakukan adalah regulasinya ya.
Dan juga tadi ya Pak Agung ya.
Filternya harus dua pihak begitu ya.
Mulai dari memastikan bahwa tidak ada sapi yang memakan sampah lagi di TPA.
Kemudian juga itu tadi di rumah potong hewannya.
Lagi nih ya.
Nah, tapi kalau bicara soal sapinya dan kebutuhannya untuk bisa mengonsumsi makanan atau pakan yang ada.
Dengan kondisi begitu Pak Agung bahwa di sana minim lahan.
Ketersediaan dari rumputnya juga terbatas.
Apa kemudian solusi yang bisa dilakukan oleh para peternak begitu ya?
Dalam hal ini untuk memenuhi kebutuhan konsumsi pakan dari para sapi nih Pak.
Di kondisi seperti ini apa?
Pakan-pakan alternatif yang mungkin bisa dikonsumsi.

pertama ya dia yang diperkatakan

yang diperkatakan ya mungkin bisa dikonsumsi agar jangan sampai konsumsi sampah
Yang saya pahami berdasarkan stok daging ya, stok kebutuhan sapi yang masuk ke Kota Makassar.
Sebenarnya sapi-sapi TPA itu kan merupakan buffer stok, bukan stok utama.
Stok utamanya ada di daerah gitu ya.
Walaupun demikian, stok ini ketika memang kewalahan terjadi di
Daerah pasti akan digunakan.
Kita gunakan. Ya, fermentasi.
Jerami salah satunya. Jerami masih ada.
Misalkan di Takalar,
Kemudian ada di Goa.
Di Maros begitu berlimpah.
Saya kira dengan melakukan
Teknologi fermentasi yang bisa.
Dengan beberapa komponen yang jauh.
Membuat lebih enak bagi si sapi.
Itu salah satu jalan keluar.
Petaninya atau peternaknya ini harus.
Kemudian tidak mau berusaha untuk
Mengambil pakan di tempat lain.
Kemudian melakukan fermentasi.
Kalau memang teman-teman.
Peternak ini bersedia.
Satu seperti tadi.
Regulasinya diperkuat sehingga mereka.
Melakukan penggembalaan ternak.
Yang kedua, mereka juga harus
Peternakan yang baik dengan
Memberikan konsumsi pakan.
Salah satunya ya dengan fermentasi jerami.
Atau bisa menggunakan.
Rumput yang ada di seputaran.
Yang ketiga, kita tentu
RPH untuk melakukan pengetatan.
Dalam pemeriksaan dan pengawasannya.
Baik, terima kasih banyak.
Atas informasinya pagi ini.
Juga memberitahu bagi semua pihak.
Tidak hanya kita sebagai konsumen daging saja.
Tapi juga bagi para peternak.
Harapannya bisa mencerahkan mereka ya.
Terima kasih banyak Bapak Agung.
Wahyuda yang merupakan staf pengajar.
Prodi Kedokteran Hewan.
Fakultas Kedokteran Universitas.
Selamat pagi menjelang siang, Bapak sehat selalu ya.
Selamat pagi menjelang siang.